Indonesia kini menghadapi era bank digital atau neobank.
Potensi perkembangannya cukup besar dengan tingginya pertumbuhan aktivitas di ranah online atau daring.
Banyak bank saat ini sudah mengembangkan mobile banking untuk berbagai layanan seperti transfer dan pembayaran.
Namun, bank masih membuka dan mengandalkan kantor cabang.
Sementara bank digital sepenuhnya melayani nasabah melalui jalur daring.
Terintegrasi dengan ekosistem digital, layanan bank yang komprehensif, mudah diakses kapan dan di mana pun.
Tahun 2021 menjadi tonggak penting bagi industri finansial.
Seiring perkembangan teknologi, bermunculan bank digital.
Mereka hadir di saat industri perbankan juga mencatatkan kenaikan transaksi digital, terlebih di masa pandemi COVID-19.
Menurut catatan OJK,
Setidaknya ada 14 bank digital di Indonesia.
Baik yang tengah dalam proses menuju go digital seperti Alobank Indonesia.
Maupun yang sudah menyatakan diri sebagai bank digital seperti Jenius, Woke, Digibank.
Kemudian Bank Jago, Bank Aladin Syariah, dan juga TMLW.
Pengamat ekonomi menilai.
Bank digital punya potensi besar dilihat dari jumlah unduhan pada 2019.
Belum lagi perbankan konvensional yang secara bertahap bertransformasi ke bank digital.
Di sisi lain, keamanan data pengguna masih menjadi tantangan.
Menandakan perkembangan untuk bank digital.
ke depannya semakin diminati oleh pasar gitu.
Dari sistem keamanannya memang belum bisa dikatakan aman.
Bahkan untuk lembaga instansi pemerintah yang resmi pun.
Bisa kebobolan data atau terjadi kebocoran data.
Nah, ini yang saya rasa sih tantangan ke depannya.
Bahwa trust masyarakat untuk bank digital juga harus dibangun dari keamanan datanya.
Meskipun semua aktivitasnya dilakukan secara online,
Bank digital tetaplah produk perbankan.
Itu berarti semua bank digital diawasi oleh Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan.
Bank Indonesia memprediksi transaksi pembayaran digital banking pada 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.